CNN Indonesia Update kali ini kita mulai dari Eropa Tengah.
Polisi Slovakia telah menangkap beberapa orang yang dicurigai menjadi tersangka.
Atas terbunuhnya jurnalis asal Slovakia, Jan Kuciak dan kekasihnya.
Pengacara keluarga Kuciak, Daniel Lipsik, telah mengonfirmasi penangkapan tersangka ini.
Lipsitch juga mengatakan bahwa ia memiliki cukup bukti untuk menahan para tersangka.
Menurut media setempat, tersangka yang ditangkap berjumlah 8 orang.
Sebelumnya Kuciak dan tunangannya Martina Kusrinova ditemukan tewas di rumah mereka di Velka Maka.
Sebelah timur Bratislava pada 25 Februari lalu.
Polisi menduga Kuciak tewas setelah dia menulis artikel.
Yang memperlihatkan hubungan politisi Slovakia dengan mafia Italia.
Kita ke Timur Tengah, kebakaran terjadi di sebuah gudang gedung pencakar langit di Kuwait City, Kuwait.
Akibatnya 2.500 pekerja dievakuasi dari gedung 62 lantai tersebut.
Gedung pencakar langit setinggi lebih dari 300 meter ini masih dalam proses pembangunan.
Namun sudah digunakan sebagai kantor Bank Nasional Kuwait.
Menurut keterangan pemadam kebakaran setempat, kebakaran yang terjadi adalah kebakaran parsial.
Dan di hari yang sama sudah berhasil dipadamkan.
asap hitam terlihat di dalam gedung pencakar langit di kuwait city kuwait city
Membubung tinggi dari gedung yang terletak di distrik Sark ini.
Lebih dari 2.500 pekerja yang berada di dalam gedung pun segera dievakuasi.
Tidak ada laporan korban jiwa maupun luka-luka dalam kejadian ini.
Selanjutnya dari Italia, legenda AS Roma dan timnas Italia Francesco Totti.
Merilis buku biografinya yang berjudul Un Capitano atau yang berarti satu kapten.
Dalam perilisan buku yang biografi di Colosseum Roma, Italia.
Totti menyebut judul Un Capitano.
Terinspirasi dari nyanyian para AS Roma yang berjudul C'è Solo Un Capitano.
Atau yang artinya hanya ada satu kapten.
Selama berkarir di dunia sepak bola lebih dari 2 dekade,
Totti hanya memperkuat satu klub, yakni AS Roma.
Totti menorehkan 786 pertandingan.
Serta mencetak 307 gol bagi Serigala Ibu Kota.
Sejumlah mantan rekan setim Totti di timnas Italia dan AS Roma turut hadir dalam peluncuran buku.
Di antaranya Marco Materazzi, Daniele De Rossi, dan Bruno.
CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.
Saat lagi, terima kasih dan sampai jumpa.